Halo, selamat sore. Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Korea. Korea Utara dan Korea Selatan sepakat untuk mengajukan diri sebagai tuan rumah bersama di Olimpiade 2000.
Kesepakatan tersebut disampaikan saat pernyataan bersama antara pemimpin Korea Utara Kim Jong-un dan Presiden Korea Utara Moon Jae-in dalam KTT antar Korea di Pyongyang pada Rabu waktu setempat.
Dalam kesempatan yang sama, kedua Korea juga sepakat untuk berpartisipasi di berbagai kompetisi internasional, termasuk Olimpiade 2020 di Tokyo.
Ide untuk menjadi tuan rumah bersama Olimpiade 2032 sempat disampaikan kepada media pada pekan lalu oleh Menteri Olahraga Korea Selatan Do Jong-hwan.
menurutnya keinginan untuk menjadi tuan rumah bersama olimpiade dua ribu tiga puluh dua adalah untuk membuatnya lebih berbahaya
Menyusul suksesnya Olimpiade musim dingin di Pyeongchang pada Februari lalu.
Di mana partisipasi Korea Utara ikut membantu meredakan ketegangan di Semenanjung Korea.
Kita ke Filipina selanjutnya, tim penyelamat terus melakukan pencarian dan evakuasi korban yang masih tertimbun reruntuhan dan tanah longsor di daerah pertambangan di kota Itogon, Filipina.
Puluhan orang penambang diduga masih berada di bawah timbunan longsor.
Hingga hari keempat pasca terjangan topan Mangkhut di Filipina, sedikitnya ada 18 jenazah telah ditemukan dari dalam timbunan longsor di wilayah penambangan emas di kota Itogon.
Badan Penanggulangan Bencana Filipina mengatakan sebanyak 63 orang dinyatakan masih hilang.
Otoritas Filipina telah menghentikan seluruh aktivitas penambangan dengan skala kecil di wilayah Cordillera, wilayah yang kaya emas dan berbukit-bukit.
Terjangan topan Mangkhut di Filipina telah memakan korban jiwa hingga lebih dari 80 orang. Ke informasi selanjutnya, kasus ditemukannya jarum dari dalam buah stroberi segar di Australia masih menjadi misteri. Perdana Menteri Australia Scott Morrison mengatakan